Seperti inilah kondisi puluhan mobil dan motor yang terbawa arus banjir.
Yang melanda wilayah perumahan Pondok Gede Permai, Jati Asih, Bekasi, Jawa Barat.
Kamis siang, sejumlah mobil dari berbagai jenis dan merek bergelimpangan.
Dan bertumpuk di sejumlah ruas jalan dan pemukiman.
Sebagian kaca mobil pecah dan bodi mobil ringsek.
Selain mobil, puluhan sepeda motor juga terlihat dalam kondisi rusak parah.
Berada di bawah tumpukan mobil.
Menurut warga, puluhan mobil dan motor ini sebenarnya telah dievakuasi di tempat tinggi.
Saat banjir melanda perumahan Pondok Gede Permai, Rabu siang kemarin.
Namun derasnya air dari luapan Sungai Cikeas.
Membuat puluhan mobil dan motor terbawa arus ke tempat yang lebih rendah.
Para pemilik kendaraan tidak dapat mengevakuasi kendaraannya.
Lantaran menunggu alat berat.
Warga berharap pemerintah dapat menyediakan alat berat untuk mengevakuasi kendaraan mereka.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.